Para tim penyelamat menemukan helikopter yang diduga membawa Presiden Iran Ebrahim Raisi jatuh di pegunungan barat Laut Iran.
Presiden Ebrahim Raisi dikonfirmasi tewas dalam kecelakaan helikopternya di pegunungan Barat Laut.
Pencarian dilakukan selama berjam-jam melalui wilayah pegunungan berkabut di barat laut negara itu.
Kepala Bulan Sabit Merah bilang heli ditemukan saat matahari terbit pada hari Senin.
Tim penyelamat melihat helikopter dari jarak sekitar 2 km.
Presiden Iran Ibrahim Raisi, Menteri Luar Negeri Iran, dan sejumlah pejabat lainnya.
Ditemukan meninggal dunia di lokasi kecelakaan helikopter di wilayah pegunungan berkabut di barat laut Iran.
Kecelakaan itu terjadi ketika Timur Tengah memanas akibat perang Israel Hamas.
Di mana Raisi di bawah pemimpin tertinggi Ayatollah Ali Khamenei melancarkan serangan drone dan rudal.
Yang belum pernah terjadi sebelumnya terhadap Israel pada bulan lalu.
Di bawah kepemimpinan Raisi, Iran memperkaya uranium hingga bisa dijadikan senjata.
Sehingga semakin meningkatkan ketegangan dengan Barat.
Karena Teheran juga memasok drone pembawa bom ke Rusia untuk perangnya di Ukraina.
Bersenjata di seluruh wilayah.